Tadi kami juga udah ke pos ronda. Mobilnya juga nggak bisa masuk, Pak.
Pos mah buat orang ronda atuh, Kang. Jangan dimasukin mobil, nanti rubuh.
Ya sudah, Pak. Kita nunggu di lapangan aja, Pak.
Kami maksudnya, Pak. Assalamualaikum.
Gimana, Kang? Kita nunggu di sini saja. Pusing kepala saya ngobrol sama Pak Idoy.
الصلاة. Hayya 'ala الصلاة. Hayya 'ala الفلاح.
Ҳайя.
'Alal falah.
hai ala alfalah
As-salatu khairum minan naum.
As-salatu khairum minan naum.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Belum selesai juga, Dep.
Jen, cepetan Jen.
Itu anak-anak lama sekali ya mandinya nya. Jennifer, cepetan ya.
Iya, Pak, Jennifer udah mau selesai kok mandinya.
Seger, Kak. Ya udah sana rapi-rapi.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Mau ngerias. Iya.
Udah lama nggak.
ya udah selesai oke
Bisa nggak ya saya?
Bisa. Iya. Yuk, kita udah sampai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Febri, Debbie, cepat, Mas Suha sudah datang. Jennifer, cepet, Nak. Iya, Om. Silakan masuk.
Ayo kita masuk. Ayo, anak-anak. Mas Suha. Ya. Jadi anak-anak perempuan ini nanti kalau mau ganti pakaian bisa di kamar.
Febri, tapi dandannya bisa di luar sini. Iya. Tapi kalau Edward sama Denny ganti bajunya bisa di belakang.
Sini saja. Iya. Sobri sama Ucuy didandaninnya di mana, Kum? Oh, itu mah di rumah Pak Ustadz Kemet. Tapi Wairah bisa.
Udah kum, cepetan, tinggal aja, nanti kesiangan.
Bagus begini, rapi, ganteng.
Paniknya melebihi perempuan. Namanya juga akum.
Saya supir bis, Pak.
Alhamdulillah, saya juga sehat, Kang.
Kita udah di Ciraos nih, Pak.
Kami, Pak, supir.
Kami nunggu di mana ya, Pak?
Ya terserah, terserah Akang aja.
Pak Idoy nunggu di mana?
Oh, di rumah Akum, Kang.
Tadi kami udah ke sana, Pak.
Tadi kami juga udah ke pos ronda.
Mobilnya juga nggak bisa masuk, Pak.
Pos mah buat orang ronda atuh, Kang.
Jangan dimasukin mobil, nanti rubuh.
Ya sudah, Pak.
Kita nunggu di lapangan aja, Pak.
Kami maksudnya, Pak.
Kita nunggu di sini saja.
Seumur hidup sekali nih sob kamu didandanin begini.
Itu jangan terlalu tebal.
Apa namanya? Sisir, sisir alis.
Eh, kamu sudah rapi?
Sayangnya kumisnya tidak boleh dipotong.
Bantuin Nek Ira.
Udah keren belum?
Iya, Kak, udah keren.
Udah selesai, Ra? Sedikit lagi ya.
Tinggal Febri sama Debbie.
Sama nenek yuk.
Sok rapiin sendiri.
Sampai jumpa.